Iya sayang, ini mama udah better kok, kakinya sudah membaik.
Ntar lagi juga lancar jalannya.
Rena lagi sama Mas Al, dibawa sama Mas Al karena Mas Al mau jagain Rena.
Dan tamu Bapak yang dari Hongkong, Mr. Tan sudah sampai di Jakarta.
Terima kasih banyak ya.
Baik, sama-sama, Pak.
Ayo sekarang kita siap-siap dulu tunggu suster buat cabut infusnya Rena.
Terus kita pulang ya.
bila masa kita sudah maju
tidak kok ma
Nak, Rena mau nggak ikut papa ke kantor?
Mau, Pa? Loh, kok diajak?
Kangen sama Rena.
Lagian saya.
Nggak mau kecolongan lagi nih. Saya nggak mau.
Pertolongan kayak kemarin Rena.
Bisa istirahat di situ. Lagian juga.
Dibuatin.
iya gerbang ya
Ikut. Kamu.
Gak capek?
Kemarin kan aku tiduran terus. Boleh ya, Ma?
Ya udah. Yakin aman ya? Insya Allah. Yaudah.
Kalau gitu ya.
Titip Rena ya. Pak Putra, tolong turunin bonekanya.
Ya. Bonekanya di rumah aja ya sama mama.
Sama Oma ya bonekanya ya. Kamu sama papa ya. Hati-hati ya.
Saya jagain. Jimmy, kamu ikut dampingin saya.
Baik, Pak.
Renanya mana? Itu. Hai. Rena lagi sama Mas Al, dibawa sama Mas Al karena Mas Al mau jagain Rena.
Oh iya, itu Bu, kita mau ngasih buat Rena. Iya Bu, tadinya kita mau menyambut Rena pulang ya Mbak Mir ya.
Aduh, ada-ada aja sih kalian ya ampun. Ya. Ini mau taruh di mana? Oh iya, taruh di situ, di sofa. Baik, Bu, permisi. Wah. Sama ini, Pak Putra, Tolong make Ya.
Jangan ada yang rusak. Kalau ada yang rusak, segera diganti. Sama cek CCTV juga ya. Pokoknya.
Ingat, kita jangan kasih celah untuk orang asing masuk rumah kita. Baik, Bu. Permisi ya, Bu. Thank you. Udah, Mama istirahat di kamar. Aku anterin ke kamar ya. Gak usah. Mama bisa jalan sendiri ya. Kamu juga istirahat ya. Oke. Ya. Beresin. Iya, Bu. Iya, Bu. By
Ya. Yaudah Ki, Mirna, aku ke kamar dulu ya. Oh ya, Ki boleh minta tolong.
Nggak, bonekanya udah jahit, kayaknya ada yang robek deh. Oh, iya, siap Mbak Andin, nanti Kiki jahitin. Ke kamar dulu ya.
Mbak Mir, perasaan Rena kemarin ndak bawa boneka. Dapat dari mana ya, Mbak? Kayaknya.
Dibeliin sama Pak Bos deh, ya kan? Udah lu ngejahit, nih biar gue sapu deh. Ya udah, makasih.
Nino.
Mana? Belum datang.
Katanya mau ke sini.
Mama tanya dulu ya.
Ada apa, Bu Sarah?
Saya boleh pakai teleponnya sebentar?
Teleponnya sedang dipakai sama napi lain.
Mohon tunggu ya.
Sebentar ya, sayang.
Ada kunjungan buat Ibu.
Akhirnya datang juga ma Nino ma.
Ma, rambutku rapi gak, Ma?
Cantik gak, Ma?
Anak mama ini cantik.
Iya, harus cantik kan mau ketemu Nino.
Aku temenin Nino dulu ya.
Ya Allah, terima kasih.
Terima kasih, Kara.
Engkau sudah menggerakkan hati Nino.
Untuk datang ke sini.

Semoga kedatangan Nino bikin kondisi Elsa membaik.
Akhirnya kamu jengukin.
Bayi kita. Kangen banget sama aku kangen banget sama kamu.
Aku datang ke sini.
Karena aku bawain kamu multivitamin.
Dan juga susu buat ibu hamil.
Kita berdua di sini sehat.
Oh iya, aku punya sesuatu.